Presiden Joko Widodo melantik Deputi Penindakan Komisi Pemberantasan Korupsi Irjen Pol Heru Winarko.
Menjadi Kepala Badan Narkotika Nasional pada Kamis pagi.
Heru menggantikan Komisaris Jenderal Budi Waseso yang pensiun.
Nama Heru Winarko yang menjadi trending topic hari ini merupakan
Satu dari tiga nama yang sebelumnya diajukan oleh Kapolri kepada Presiden Joko Widodo.
Narko SH sebagai Kepala Badan Narkotika Nasional.
Heruwinarko resmi menjadi Kepala Badan Narkotika Nasional setelah membaca sumpah jabatan.
Yang dipimpin Presiden Joko Widodo di Istana Negara Jakarta pada Kamis pagi.
Heru bukanlah sosok yang pernah menangani kasus tindak pidana narkotika secara spesifik.
Namanya justru lebih banyak malang melintang di bidang ekonomi khusus dan korupsi.
sebelumnya heruwinarko sh menjadi kepala badan narkotika nasional
Heruwinarko merupakan Deputi Penindakan Komisi Pemberantasan Korupsi sejak 15 Oktober 2015 lalu.
Dirinya kini menggantikan Komisaris Besar Polisi Budi Waseso yang purna tugas pada 1 Maret 2018.
Saya akan lanjutkan apa yang menjadi kebijakan Pak Budi Waseso.
Dan tentu selain kita lanjutkan, kita tingkatkan juga bagaimana pencegahan.
Pemberantasan, rehabilitasi yang sesuai undang-undang yang menjadi beban tugas.
Tanggung jawab BNN bisa dilaksanakan secara optimal.
Tentu juga saya juga akan mengharapkan bantuan semuanya dari pemangku kepentingan.
Bahwa masalah pemberantasan narkoba ini bukan hanya tanggung jawab BNN.
Tapi kita semua, semua instansi, semua warga negara di Indonesia ini.
Bahwa narkoba adalah musuh kita bersama.
Heru merupakan satu dari tiga nama yang sebelumnya diajukan Polri kepada Presiden Jokowi.
Dua nama lainnya adalah Deputi Pemberantasan BNN Irjen Pol Arman Depari.
Dan Kabareskrim Polri, Komjen Pol Aridono Sukmanto.
Kepala baru BNN terpilih atas pertimbangan Presiden Jokowi.
Dan juga masukan Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Presiden Joko Widodo berharap Kepala BNN baru, Irjen Heru Winarko,
Dapat meningkatkan kinerja BNN di masa mendatang.
Ini nantinya memiliki standar.
Standar yang baik, seperti yang mungkin Pak Heru sudah terapkan di KPK.
Ada standar-standar yang dibawa dari KPK ke BNN.
Baik standar mengenai governance, standar tata kelola organisasi.
Dan yang paling penting sisi integritas. Karena.
Meskipun sudah dilantik, saat ini Heru masih merangkap tugas sebagai Deputi Penindakan di KPK.
Pengganti Heru masih dicari dan akan diputuskan.
Sesuai dengan aturan yang berlaku.
Sementara minggu depan kita akan melakukan ini.
Kita tampung nanti dari beberapa, kita undang juga dari kejaksaan.
Nanti kita lihat, karena ini kita serahkan keluar, bukan kita tes sendiri.
Nanti beberapa yang masuk akan kita wawancara.
Jadi prosedur yang dilaksanakan sama dengan prosedur penindakan.
Maksud saya prosedur penerimaan dengan yang lain.
Tidak kita pilih langsung gitu.
Dalam karier barunya.
Ini, Heru diharapkan mampu menghadapi berbagai tantangan.
Dalam upaya pemberantasan narkoba di tanah air.
Nilai-nilai positif seperti jujur, transparan, dan berani.
Yang selama ini melekat pada lembaga antirasuah KPK.
Juga bisa diterapkan dalam lembaga yang ia pimpin sekarang.
Prasidya Puspa, CNN Indonesia.
Presiden Joko Widodo resmi melantik Irjen Pol Heru Winarko sebagai Kepala Badan Narkotika Nasional.
Pengganti Komjen Pol Budi Waseso.
Dan berikut profil Irjen Heruwinarko.
Kita lihat bersama, lahir di Jakarta pada 1 Desember 19.
Irjen Heru merupakan lulusan Akademi Kepolisian di tahun 80.
Sebelum menggantikan Buwas,
Heru menjabat sebagai Deputi Bidang Penindakan di Komisi Pemberantasan Korupsi sejak Oktober 2015.
Ia pun juga menjadi staf ahli bidang ideologi dan juga konstitusi Menko Polhukam.
Di tahun yang sama.
Selanjutnya, Irjen Heru juga pernah menjabat sebagai Kapolda Lampung di tahun 2012.
Dan pernah menjadi asisten deputi 4 Kamnas Kemenko Polhukam.
Di Bareskrim Polri sebagai Wakil Direktur 3 Tipikor dan Wakil Direktur 2 Bidang Ekonomi Khusus.
Dan menjabat Kapolres Metro Jakarta Pusat di tahun 2008.
Ya, mantan Kapolda Lampung tersebut juga meraih berbagai penghargaan kehormatan.
Cukup banyak gelarnya ini, dari Satya Lencana Kesetiaan 8 hingga Bintang Bhayangkara.

kepala badan narkotika nasional
Penunjukan Inspektur Jenderal Polisi Heruwinarko sebagai Kepala Badan Narkotika Nasional.
Ini dinilai menjadi sebuah kejutan.
Apalagi pengganti dari Buwas tersebut belum pernah bertugas di bidang pemberantasan narkotika.
Josmar Naibaho, peneliti Indonesia Narcotics Watch menyatakan.
Di bawah kepemimpinan Buwas, Badan Narkotika Nasional telah berhasil melakukan pencegahan.
Dan juga peredaran narkotika di Indonesia.
Ia pun berharap.
Heru mampu memimpin BNN sehingga lebih profesional.
Dan memperkuat beberapa sektor yang dianggap masih lemah.
Pada saat penunjukan ini tentunya kita merasa terkejut, agak terkejut gitu ya.
Karena melihat latar belakang beliau ini yang selama ini kita tidak pernah tahu.
Tidak pernah berkecimpung.
Atau minim pengalaman dalam hal pemberantasan narkoba.
Biasanya dia apa namanya itu.
lalu lalu dia berkata
Bidang pemberantasan korupsi.
Nah, itu satu. Yang kedua, mungkin Pak Presiden punya.
Kata kunci Kepala BNN dan juga nama Heru Winarko sendiri menjadi kata kunci terpopuler di lini masa Twitter hari ini.
Komentarnya beragam, mengingat beberapa waktu belakangan isu peredaran narkotika ya.
Serta penangkapan jaringan pengedar narkotika ini marak begitu.
Saya ajak Anda untuk lihat data ontologi berikut yang dikurasi oleh tim Transmedia Sosial.
Ini dia, kalau kita tahu hari ini adalah dilantiknya Heru Winarko menjadi Kepala BNN.
Pasti lini masa langsung ini ya, penuh begitu, bahkan jadi trending topic.
Kalau kita lihat ada beberapa kata yang muncul ketika nama Heruwinarko ini menjadi trending topic.
Ada soal BNN, ada soal narkoba.
Kemudian ada soal presiden.
Ada kata lain yang juga muncul, ini besar sekali nama Heru di sini.
Adalah Budi Waseso, kemudian Presiden Jokowi.
Ada juga tagar yang pernah digunakan BNN beberapa waktu lalu.
Yakni BNN Cegah Narkoba dan juga Katalantik.
Ada kata penghargaan juga dalam ontologi yang dimunculkan oleh tim Transsocial Media.
Kita tahu beberapa penghargaan pernah diraih BNN di bawah kepemimpinan dari Buwas sendiri.
Pernah waktu itu tahun 2017.
Se-Indonesia, Polri dan juga BNN ini meraih muri dalam penanggulangan narkoba.
Dan juga pemusnahan barang bukti serentak se-Indonesia.
Kemudian beberapa waktu lalu sebelum Buwas turun jabatannya atau purna tugas di 1 Maret ini.
Juga kita tahu BNN harus kita apresiasi bahwa sempat mencegah adanya peredaran narkoba yang ditemukan.
Bahkan 3 ton ada sabu ya.
Jadi ini cukup.
Harus kita apresiasi untuk mencegah.
Peredaran narkoba di Indonesia.
Dan selanjutnya saya ajak Anda untuk lihat bagaimana kemudian tanggapan netizen terkait dengan dilantiknya.
Heru Winarko sebagai Kepala Badan Narkotika Nasional yang baru.
Ini dia, ada cuitan yang pertama.
Langsung dari info BNN mencuitkan Presiden Joko Widodo melantik Irjen Pol Dr. Andes.
Heru Winarko sebagai Kepala Badan Narkotika Nasional BNN di Istana Negara Jakarta Kamis 1 Maret 2018.
Beliau menggantikan kepala BNN sebelumnya.
Yakni Komjen Pol Budi Waseso.
Yang memasuki masa pensiun.
Selanjutnya ada Boni Hargens mencuitkan di sini.
Katanya selamat untuk Pak Heru Winarko sebagai Kepala BNN yang baru.
Ayo Pak, kita lanjutkan gebrakan hebat yang sudah dimulai oleh Pak Buas.
Koordinasi antar agensi sangatlah penting.
Selanjutnya dari Top Manurung.
66 mencuitkan kepala BNN yang baru.
Yang dari KPK ini membuktikan penghargaan dan juga keberpihakan Presiden Jokowi.
Pada prestasi kerja.
kepala bnn yang baru
KPK.
Hajar korupsi dan sekarang hajar narkoba.
Selanjutnya dari Arkam Hasan.
Selamat atas pelantikan Kepala BNN yang baru.
Irjen Pol Heruwinarko.
Semoga amanah dalam menjalankan tugas.
Serta yang terakhir ini dari Novan Andi.
Mencuitkan semoga kepala BNN yang baru ini dapat membawa angin segar ya.
Untuk pemberantasan narkoba di Indonesia?